Sudah hampir sebanyak jumlah penduduk Indonesia. Dan lagunya yang terkenal, Din Assalam. Benar? Abtahiyat wa salam ansaru wahalal kalam.
Yang seterusnya Bapak Ibu lebih suaranya lebih bagus dan lebih pintar.
Sekali lagi, melihat perkembangan kasidah, kita diingatkan bahwa.
Sholawat dan khasanah Islam dapat berpadu dengan semangat zaman.
Dan menjadi semakin menarik dan semakin.
Indah. Semakin
Dapat menjangkau lebih banyak orang dan lintas negara dengan menggunakan teknologi terbaru.
Sekarang ada YouTube, mungkin 10 tahun lagi ada cara yang baru.
Oleh sebab itu, saya sangat menghargai, sangat mengapresiasi.
Dan bangga melihat semua peserta bintang vokalis kasidah tingkat nasional ini.